Pak, ucapan belasungkawanya Pak, boleh Pak? Saya atas.
Nama pribadi dan seluruh keluarga mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas wafatnya Pak Probosutedjo. Semoga kiranya
Mendapatkan tempat yang sejuk di sisinya dan keluarga ditinggalkan dalam keadaan ikhlas.
Sabar dan dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian kita doakan semua selamat termasuk kita. Ya.
Pak, mengenal sosok beliau bagaimana sosok beliau, Pak? Apa? Sosok Pak Prabowo sendiri gimana?
Prabowo bagaimana di mata Bapak? Oh, Pak Prabowo adalah orang baik yang banyak amalnya. Ya. Kapan terakhir?
Ada kenangan tersendiri, Pak? Hal yang bisa diambil mungkin, Pak, dari beliau sosoknya seperti apa? Ya, pribadi yang baik itu berarti akhlak.
Fid dunya wal akhirah. Baik. Ada kenangan Pak ya Pak? Kenangannya. Nah, terakhir ketemu.
Beliau sebelum sakit, tapi setelah sakit ya saya nggak melihat langsung meninggal ini.
Ngobrol apa, Pak? Nah, nggak tahu saya ngobrol, lupa. Pak, kalau Pak Prabowo sendiri sosok membela Pak Harto nggak sih, Pak? Apa? Pak Prabowo itu sosok.